Ya, pemerintah kembali mengumumkan perkembangan penyebaran virus corona di tanah air.
Terdapat penambahan sebanyak 6.267 kasus positif COVID-19 hari ini.
Ini menjadi rekor bagi kasus harian di Indonesia dan maka dari itu kami mengingatkan Anda untuk tetap mematuhi protokol kesehatan karena pandemi masih belum berakhir.